Jika biasanya perajin hanya mendapat pesanan sekitar 7 kaligrafi per bulannya, saat bulan Ramadan pesanan mencapai 15 kaligrafi.
Tren yang banyak dipesan tahun ini yakni kaligrafi Asmaul Husna dan Ayat Kursi.
Pemesan tidak hanya berasal dari Kabupaten Bojonegoro saja, melainkan dari daerah lain seperti Surabaya, Bandung, hingga luar Pulau Jawa.
Kaligrafi ukir berbahan kayu jati dapat dipesan mulai harga 7,5 hingga 25 juta rupiah.
Harga ditentukan berdasarkan ukuran kaligrafi, bentuk, serta tingkat kerumitan motif ukir.
Yang paling banyak ini kaligrafi sama ukiran ini apa perjamuan itu loh.